Sementara itu mengantisipasi lonjakan kasus positif COVID-19 pasca libur Lebaran,
Pemerintah menyiapkan 70.000 tempat tidur isolasi dan 7.500 tempat tidur ruang ICU bagi pasien COVID-19.
Pemerintah juga memastikan telah melengkapi kebutuhan stok obat di rumah sakit termasuk tenaga kesehatan.
Dan hal ini juga disampaikan oleh Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin.
Usai melakukan rapat terbatas bersama Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Jakarta, Senin siang.
Perlu saya sampaikan di sini bahwa antisipasi sudah kita lakukan.
Total tempat tidur tersedia isolasi untuk pasien COVID sekarang secara nasional ada 72.
Keterisiannya sampai sekarang.
Demikian juga mengenai tempat tidur ICU.
Kita sekarang seluruh Indonesia memiliki 7.500.
500 tempat tidur ICU untuk COVID dan.
Per kemarin yang sudah terisi adalah dua.